Maaf Tuan, ada beberapa masalah di kebun barat sana.
Banyak daun-daun yang sudah bolong, kuning, dan layu, Tuan.
Fah, kebun mawar kamu tuh lagi diserang macam-macam hama.
Kamu harus segera nyemprot obat hama, Fah.
Tapi gimana caranya aku ngasih tahu kamu, Fah?
Bapak tahu tentang hama mawar?
Aduh, maaf Tuan, saya kan cuma tukang pupuk. Yang
Jago. Hai, Pak. Sekarang waktunya minum obat.
Anak keras kepala. Ngapain kamu ke sini lagi, ha?
Kamu aku lempar ke jalanan.
Oh, Bapak mau lempar saya?
Oh gini Pak, saya saranin ya, sebelum melempar saya, Bapak minum dulu obatnya.
Supaya sehat terus lempar saya yang jauh tuh.

Eh, apaan tuh, Pak? Pak?
Oh iya Pak, saya juga tahu loh soal Tante Farah dan Mary.
Kalau menurut Candy sih, bapak tuh bego ya.
Kenapa sih Bapak nggak mau jadi orang yang sehat?
Kan bisa rebut Mary lagi dari Tante Farah.
Anak kurang ajar. Aku bisa keselak dan bisa mati gara-gara obat ini.
Wah, ada satu kemajuan bagus tuh. Bapak nggak mau mati lagi.

pergi ayo pergi
Iya, pasti juga mau pergi orang.
Udah sore, udah waktunya pulang.
Eh, tapi besok saya datang lagi loh ke sini.
Kalau menurut Candy sih, Papa tuh bego ya.
Kenapa sih Bapak nggak mau jadi orang yang sehat?
Kan bisa rebut Mary lagi dari Tante Farah.
Tapi kata Candy ada benarnya.
Aku sudah banyak kehilangan.
Aku terlalu bodoh.
Sekarang yang aku punya hanya kesehatan.
Tapi aku malah menyia-nyiakannya.
Ayo Pak, makan Pak.
Udah lah, Pak. Nggak usah pakai pura-pura deh.
Orang ini tahu kok.
Pura-pura tidur kan?
Ya, Pak, bangun.
Pak, bangun.
Bangun.
Loh, kok gak mau sih?
Ayo bangun, nanti aku bawa ke rumah sakit loh.
Oh ya udah kalau gitu aku pulang aja.
Yuk, makan yuk.
Tuh, lihat deh, makanannya enak kan?
Ayo makan.
Makan yang bener dong.
Itu apa tuh?
Dobre.
hihihi iyo tople om udah berhasil minum dah minum dulu deh
oh ini senangnya makan ya
Perlakukan Mawar seperti seorang wanita.
Hitam.
Maaf Tuan, ada beberapa masalah.
Di kebun barat sana banyak daun-daun yang sudah bolong, kuning, dan layu, Tuan.
Fah, kebun mawar kamu tuh lagi diserang macam-macam hama.
Kamu harus segera nyemprot obat hama, Fah.
Tapi gimana caranya aku ngasih tahu kamu, Fa?

Bapak tahu tentang hama mawar?
Aduh maaf tuan, saya kan cuma tukang pupuk.
Yang jago hama mawar itu udah keluar.
Alfa, jawaban persoalan kamu tuh ada di buku itu.
Cuma kamu aja yang nggak tahu ada di halaman berapa.
Thank you.
Bukunya gue taruh di mana ya?
Kok gue lupa ya?
Oh, ini dia.
Gue teledor banget sih naruh buku penting kayak gini.
Kalau hilang baru tau rasa gue.
Kok udah ditandain?
Perasaan kemarin belum ada deh.
Apa gue yang belum baca sampai sini?
Nah, ini dia nih mobil modifikasi gue yang terbaru.
Emang apa hebatnya?
Ya, lu jangan ngentengin mobil ciptaan gue dong, Ton.
Asal lu tau ya, Ton ya, mobil ini tuh udah bisa gantiin anjing pelacak.
Soalnya mobil ini tuh udah bisa nyium obat terlarang, tau gak?
Soalnya bagian depan mobil itu udah gue pasang sensor obat terlarang.
Jadi tuh bisa beroperasi di bandara, pelabuhan, atau tempat-tempat hiburan lainnya lah.
Steve, lu ngomong terus, Steve. Coba sekarang lo buktiin.
Ya lu gila apa nih, masa mau dibuktiin di sini? Emangnya lu bawa obat terlarang?
Lu punya, eh?
Kalau lo mau buktiin, kita harus bawa nih mobil ke bandara.
Terus kita harus kerja sama sama polisi yang ada di sana.
Kalau ketahuan, kalau gagal, kita bisa tangkap polisi bandara dong.
Udah pokoknya sekarang lo coba tuh mobil.
Siapa sih? Gue pengen tahu ya siapa yang ditangkap sama mobil modif lo ini.
Pernah.
Karena aku masih mengingatmu. Aduh, Tuan.
Bapak bawa itu. Bapak, sini.
Apa itu isinya?
Maaf Tuan, ini belanjaan saya buat makan pembantu di dapur.
Aku kangen banget sama kamu, Fah. Kangen banget.
Apa kita bisa ya seperti dulu lagi?
Ntar dulu.
tar dulu tar
Kayaknya tadi ada yang ngeliat gue deh.
Siapa yang lo lihat, Ton?
Aku udah gak tahan lagi.
Aku pengen banget ketemu kamu.
Dan ngobrol bareng kayak dulu.
Sekarang kamu lagi ngurusin perkebunan mawar.
Aku sampai mimpi, Fah. Aneh banget.
Gue ngerasa ada yang manggil manggil gue di luar sana.
Tapi dia kan lagi di Kalimantan.
Pak, berhenti sini aja deh.
Lah, kata Tuan mau ke kebun mawar.
Gak tau, aku pengen jalan aja.
Oh, kalau gitu saya antar, Pak ya.
Nggak usah, nggak usah.
Mungkin ini hari terakhir aku ngeliat Alva.
Dan mungkin juga ini hari terakhirku menderita.
Selamat tinggal ya, Pak. Selamat tinggal.